Permukiman warga di kawasan Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur.
Sejak Senin dini hari tadi terendam banjir setinggi 1,5 meter.
Banjir tersebut merupakan kiriman dari wilayah Bogor.
Yang sejak hari Minggu kemarin terus diguyur hujan.
Luapan air dari Kali Ciliwung ini merendam ratusan rumah warga.
Ketinggian air ini membuat aktivitas warga terganggu.
Bahkan sebagian warga terpaksa menggunakan ban atau pelampung.
Untuk dapat melintasi tingginya banjir.
Meski banjir sudah mencapai 1,5 meter, warga tetap memilih bertahan di lantai dua rumah mereka.